Hingga sepatu olahraga merek lokal dengan harga yang lebih terjangkau.
Saya pun mencoba membeli cakwe polos.
Karena dari dua kali debat ini kita belum lihat ya.